Pemerintah memberlakukan skema satu jalur atau one way di Jalan Tol Trans Jawa untuk mengantisipasi kemacetan pada masa mudik dan arus balik Lebaran 2019.
Sistem one way sejauh 233 km ini akan berlaku mulai dari ruas tol Cikampek, Jawa Barat hingga pintu tol Brebes Barat, Jawa Tengah.
Untuk mengurai kemacetan yang kerap terjadi dari arah Jakarta menuju Jawa Barat, Jawa Tengah maupun Jawa Timur pada masa mudik Lebaran.
Kementerian Perhubungan memberlakukan sistem satu arah atau one way di Tol Trans Jawa mulai dari kilometer 29 Cikarang Utama ruas Tol Cikampek sampai kilometer 262 Brebes Barat.
Artinya, kendaraan dari arah Jakarta mulai pukul 6 pagi pada 30 Mei hingga 2 Juni bisa melaju di dua jalur selama 24 jam.
Sementara itu, untuk arah sebaliknya dialihkan ke arteri Pantura.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi optimistis dengan sistem one way.
Ditambah pemindahan gerbang tol Cikarang Utama ke kilometer 67 Kalihurip serta kilometer 70.
Jarak Cikampek Brebes bisa ditempuh selama 2 hingga 3 jam.
Yang mengarah ke Semarang ini atau ke Cirebon ini 55%.
Yang 40% itu ada ke Bandung.
Dari perhitungan yang kita amati, hari-hari Cikarut ini 70.000.
Tapi Lebaran diperkirakan.
tapi lebaran diperkirakan tujuh puluh ribu
Nah, inilah yang akan kita manage di one way tersebut. Ya.
Nah, oleh karena jumlahnya begitu besar, kita perlu melakukan sejumlah rekayasa.
Di mana Jasa Marga sudah berkoordinasi dengan Kakor Lantas dan Kepolisian.
Yang 55% itu yang akan one way sampai Brebes Barat.
Sebetulnya setiap gerbang itu bisa keluar.
Walaupun mereka memakai jalur B.
Jadi jalur A dan jalur B kan satu arah ini.
Di setiap gerbang mereka bisa keluar.
Nah, perhatian utama kita berikan di dua gerbang, yaitu di Ciperna dan di Cipejagan.
Di situlah traffic keluar yang paling besar, seperti disampaikan Pak Menteri.
Karena ke selatannya banyak sekali.
Nah, itu perlu kita tingkatkan pengaturan lalu lintasnya.
Jadi bukannya one way terus baru semua akan keluar full di Brebes, bukan.
sistem one way juga akan diperkirakan
Akan diberlakukan pada masa arus balik mulai dari kilometer 189 Palimanan sampai kilometer 29 Cikarang Utama pada 8 sampai 10 Juni.
Sistem ini ditanggapi beragam oleh pengguna jalan.
Belum tahu ya efeknya ya.
Untuk nanti di arterinya juga kan parah juga kan.
Kalau untuk di tolnya mungkin bagus.
Tapi kalau untuk efek di luar tolnya itu yang harus dipikirin juga, Mas.
Saya pribadi itu ya mungkin.
Karena itu akan sangat membantu arah dari Jakarta untuk menuju pulang kampung.
Dengan diberlakukannya sistem one way pada arus mudik dan juga arus balik Lebaran 2019.
Sejauh lebih dari 200 km, area peristirahatan atau rest area seperti ini bisa Anda gunakan di kedua jalur.
Total ada lebih dari 10 rest area yang bisa Anda singgahi mulai dari kawasan Cikarang Utama sampai di kawasan Brebes Barat.
Meskipun demikian, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengimbau agar rest area ini hanya digunakan untuk istirahat dalam durasi yang pendek ataupun untuk keperluan mengisi bahan bakar seperti ini.
Sementara jika Anda ingin singgah dengan waktu yang lebih lama, Anda disarankan untuk keluar ke gerbang tol terdekat dan singgah di kota yang Anda lintasi.
Mahardika Utama, Andriawan Saputra, Jawa Tengah.